Sanggar Krido Mudo yang membuat kostum kerajinan topeng ireng di Dukuh Tarusari Tarubatang,
Kecamatan Selo Boyolali kembali menggeliat.
Merebaknya COVID di Boyolali selama hampir 2 tahun membuat pesanan turun hingga 75%.
Tetapi kini pesanan mulai kembali berdatangan.
Pimpinan Sanggar Soekardi mengerjakan kostum pesanan dibantu 5 hingga 10 orang anggota Sanggar Kridomudo.
Pendapatan dari penjualan kostum topeng ireng akan digunakan untuk membiayai kegiatan di Sanggar Kridomudo yang beranggotakan sekitar 40 orang.
Memang pesanan sangat menurun drastis, ya, mungkin sekitar 75% itu berkurangnya, tinggal 25% karena pandemi. Ya.
Untuk yang atasan itu sekitar 600, untuk yang bawah itu sekitar 700 ribu.
Kostum topeng ireng ini menggunakan bahan.
Baku manik-manik dan bulu ayam yang mudah didapatkan dari kabupaten tetangga, yakni Klaten.
Kota Boyolali saat ini berstatus PPKM level 2.
Pembukaan tempat-tempat wisata membuat kesenian tradisional topeng ireng bisa tampil lagi.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.